Setelah cukup lama menyimpan rahasia soal sutradara serta siapa yang akan berperan sebagai Gatotkaca,
Pada hari Minggu kemarin akhirnya kabar tersebut akhirnya resmi diumumkan.
Hanung Bramantyo terpilih untuk duduk sebagai sutradara.
Dan aktor muda Rizky Nazar didapuk sebagai pemeran Gatot Kaca.
Kita kembali kepada anak muda ya. Maksudnya kita nggak mau apa ya. Film ini soalnya untuk anak-anak, untuk family gitu kan. Jadi saya mau penonton kita itu tuh antara orang tua dan anak tuh imbang. Jadi bukan untuk orang dewasa aja. Jadi film ini nanti dia akan ada darah, jadi bicara muncrat gitu tuh nggak mungkin ada.
Rizky Nazar yang lebih sering terlibat dalam film drama,
Berperan sebagai Gatotkaca menjadi tantangan baru dalam karir beraktingnya.
Karakter yang menarik, terus juga ini suatu hal yang baru buat aku.
Terus juga karena ini kan cerita lokal.
Terus juga dengan ada film ini dan aku bisa main di film ini.
Aku berharap bisa ikut membangkitkan cerita lokal.
Sejumlah menteri Kabinet Indonesia.
Maju juga ikut hadir dalam acara jumpa pers sebagai bentuk dukungan pada perfilman tanah air.
Di antaranya Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wisnu Tama,
Serta Menteri Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah Teten Masduki.
Film Satria Dewa Gatot Kaca.
Dijadwalkan mulai melakukan proses syuting pada April 2020 mendatang.